Pak ini ki. Digeret badhe nderek niku. Pak ini.
Inilah video amatir milik warga yang memperlihatkan seorang pria saat di
Massa di Jalan Mayjen Sutoyo, Kelurahan Sidoarjo, Kabupaten Pacitan, Jawa Timur, Selasa siang.
Cendro Siswanto, pria berusia 44 tahun warga Sukoharjo, Jawa Tengah, ditangkap dan dihajar.
Warga karena diduga hendak melakukan penipuan hingga melakukan perampasan sepeda motor milik.
Warga. Pelaku awalnya menawarkan produk minuman serbuk ke seorang warga dengan harga 1.800.000.
Ribu rupiah. Namun saat ditanya warga lain, pelaku justru pergi dan langsung merampas motor pengguna.
Jalan yang tengah melintas untuk melarikan diri. Mas Denny, Mas Kipin. Sejumlah warga yang mengetahui peristiwa ini langsung
Mengejar dan menangkap pelaku. Lantaran kesal dengan ulah pelaku, sejumlah warga.
Yang naik pitam menghajar hingga akhirnya pelaku diamankan polisi.
Adik saya itu tadi aku suruh ngejar, pokoknya harus ketangkep, jangan sampai nggak ketangkep.
Kebetulan dia pakai mobil, jadi adik saya langsung hafal gitu. Udah dikelilingi.
Ketemunya di sini. Sudah ada uang yang dibawa kabur, Bu? Uangnya sih belum, Mas. Tapi dengan dia kabur dan ngerebut motor orang itu.
Dari hasil pemeriksaan awal, pelaku mengakui jika melakukan aksi perampasan sepeda motor.
Itu mau dibawa tetapi tidak jadi. Karena saking takutnya ingin menyelamatkan diri. Ya, saking takutnya.
Berapa orang? Satu orang. Satu orang. Dari Sukoharjo. Tadi.
Sempat dimassa juga ya Dan ya untuk yang diduga pelaku ini? Ya, sebetulnya belum sempat dimassa.
Tetapi massa sudah banyak yang berkerumun. Hingga kini polisi masih mendalami kasus ini, termasuk
Masih akan memintai keterangan saksi untuk penyelidikan lebih lanjut.
Catur Priambodo, Pacitan, Jawa Timur.